Tenanglah, Ibunda.
Aku tahu ibunda tidak bersalah.
Tetapi Bunda.
Ibunda jangan melawan.
Karena aku takut.
Ibunda akan terusir dan keluar dari istana.
Aku tidak takut.
Lebih baik aku diusir secara terhormat.
Aku tidak suka kehidupan.
Ibunda tunggu. Astagfirullahaladzim. Tunggu!
Nih, nih, sini nih, biar aku bawain nih.
Jangan, Nak, nenek masih kuat.
Nek, tidak apa-apa kok, Nek.
Aku aja yang bawa.
Rumah ini di mana?
Rumah nenek di sana, tidak jauh dari sini, Nak.
Nenek tidak apa-apa.
Terima kasih banyak.
Aku tidak akan membiarkan.
Menyakiti ibunda.
Ratu Ambedkasi, Rai. Yunda!
Cukup semua ini.
Kalian lupa bahwa aku adalah raja kalian.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Meskipun Gusti Prabu adalah.
Raja Pajajaran yang harus kami hormati.
Namun dalam sidang Balairung ini,
Mandat berada di tangan hamba.
Apa maksud kalian semua?
Seorang raja tidak diperkenankan mengganggu jalannya sidang.
Gusti Prabu kembali ke singgasana Gusti Prabu.
Ini semua belum usai.
Terima kasih, Gusti Prabu.
Ibunda.
Kami akan memeriksa persaksian para saksi.
Dan untuk itu,
Sidang ini kami tutup.
Kau akan mati di tanganku, pembunuh.
Apa salahku padamu?
Aku tidak mengenalmu sama sekali.
Lalu apa masalah kita?
Jangan banyak bicara.
Kau akan mati.
Tahan dulu, anak muda.
Jelaskan dulu duduk perkaranya.
Jangan menyerang begitu saja, anak muda.
Kedua orang tua mati di tangan.

Dia akan mati di tanganku.
Kita bisa bertemu di tempat ini.
Beraninya kau menemuiku, Siliwangi.
Kau sangat beruntung.
Kalau tidak ada gurumu di situ.
Aku harus menemuimu, Ardalepa.
Aku harus menyampaikan pesan dari ibu.
Agar kau kembali ke jalan yang benar.
Jangan pernah kau membawa-bawa ibu.
Aku tidak akan tertipu dengan muslihatmu lagi.
Aku tidak pernah menipumu.
Ibumu.
Sendirilah yang berpesan padaku.
Agar aku mengajakmu.
Meninggalkan dunia hitam.
Dunia hitam itu.
Ibarat jurang yang gelap.
Yang teramat dalam.
Selama kau berada di jurang itu.
Maka kau akan tersesat.
Baik dalam kehidupan duniawi.
Ataupun di kehidupan selanjutnya.
Jadi lebih baik.
Kembalilah ke jalan yang benar.
Kau jangan banyak bicara, Siliwangi.
Akan kubunuh kau sekarang.
Lepas!
Aku tidak bersalah.
Kami hanya mematuhi perintah Prabu Surawisesa.
Tenangkanlah diri ibunda.
Dan patuhilah keputusan ini, Ibunda.
Tapi aku tidak mau dikurung di kamarku.
Karena aku tidak bersalah.
Aku tahu ibunda tidak bersalah.
Ibunda jangan melawan.
Ibunda akan terusir dan keluar dari istana.
Aku tidak takut.
Lebih baik aku diusir secara terhormat.
Aku tidak suka kehidupan di istana ini.
Kami sangat membutuhkanmu, Bunda.
Kami sangat menyayangimu.
Sebagai pengganti Bunda Ratu Subang.
Aku akan bertahan di sini demi kalian.
Tapi kalian harus mencari bukti.
Bahwa dua orang saksi itu dibayar.
Mereka adalah saksi palsu.
Kami berjanji, Ibunda.
Kami akan mengumpulkan bukti-bukti itu.
Kami berjanji, Ibunda.